Banjir yang menggenangi kawasan Cilandak, Jakarta Selatan membuat Dinas Perhubungan Jakarta Selatan dan pihak kepolisian menerapkan rekayasa lalu lintas dengan memperbolehkan sepeda motor melewati jalan tol.
Ruas Jalan TB Simatupang arah Cilandak, tepatnya di depan traffic light Kementerian Pertanian, digenangi air hingga mencapai ketinggian 80 cm.
Untuk mengalihkan arus, Satlantas Polres Metro Jakarta Selatan dan Dinas Perhubungan Jakarta Selatan melakukan rekayasa lalu lintas dengan mengalihkan kendaraan roda 2 dan 4 untuk melewati tol.
Pengguna motor dan mobil yang akan menuju ke arah Cilandak diarahkan masuk ke tol TB Simatupang melalui pintu tol Pasar Minggu dan keluar melalui pintu tol Cilandak.
Akibat jalan yang tidak bisa dilalui, terjadi kemacetan di Jalan TB Simatupang arah Cilandak.
Lalu lintas tersendat mulai kolong flyover Tanjung Barat, Jakarta Selatan.
Karena bentangnya kurang lebih 100 meter, 100 meter jauhnya, ketinggian air sebatas dengkul.
Kemudian untuk rekayasa.
Lantak Lalin, rekayasa lalin, kami alihkan di gerbang tol Lenteng Agung Timur, kami masukkan ke jalan tol.
Kami koordinasi dengan pengelola tol, baik roda 2 maupun roda 4, kami arahkan masuk tol.
Di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, para pengendara roda 2 yang takut kendaraannya mogok saat melintasi banjir nekat memasuki tol Podomoro.
Namun saat di pintu gerbang tol mereka dihadang dan bersitegang.
Petugas juga menutup pintu tol dengan dua mobil operasionalnya agar para pemotor tidak dapat menerobos dalam tol.
Setelah mengalami kemacetan panjang dari arah Tanjung Priok menuju Cempaka Putih.
Akhirnya petugas memperbolehkan para pengendara roda 2 untuk memasuki tol.
Para pengendara yang memasuki tol ini hanya boleh sampai pintu keluar tol Cempaka Putih.